This is the best. This is the gold of Saudi.
Ibarat DNA, tomat begitu mendarah daging bagi warga Italia.
Tumbuhan bernama ilmiah Solanum lycopersicum itu menjadi simbol keahlian memasak orang Italia.
Tomat yang merupakan tanaman khas suku Aztec tiba di Italia pada pertengahan 1500-an.
Tomat dibawa ke Eropa oleh orang-orang Spanyol saat menjajah Amerika.
Eratnya kaitan antara tomat dan Italia sesungguhnya baru dimulai sejak abad ke-19.
Karena dulunya tomat justru dianggap sebagai buah beracun.
Akan bertemu dengan Siapa?
You asking me where I stock my
Tomato, hey, you wanna see? Ayo.
Curious. You know what I want. I know. You Yeah.
Looking for tomato.
Karena makanan makanan Italia itu kalau nggak ada tomato.
Michele mengajak saya ke gudang anggur tradisional miliknya.
Di ruangan bersuhu 10 derajat Celcius itulah ia menyimpan tomatnya.
It's like a gold.
Warna merah tomat tentu saja menggoda saya untuk langsung mengunyahnya.
Hidangan pertama yang dibuat Michele untuk saya adalah bruschetta. And many people said to me that
Bruschetta merupakan antipasto atau sajian pengantar berbahan dasar roti panggang.
Dengan topping campuran potongan tomat, garam, basil, dan minyak zaitun.
A bit, but right. But.
The tomato make it like.
Neutralize the Like. Oke.
Exactly what you said. Now, with this, we prepare the bruschetta.
I show you.
Bruschetta dalam bahasa Italia, bruscheria, berarti dipanggang di atas batu arang.
Konon, roti tersebut merupakan nenek moyang garlic bread atau roti bawang putih.
Dengan membubuhkan oregano atau tanaman herbal sebagai penyedap makanan, aroma bruschetta semakin menggugah selera.
We use olive oil a lot and oregano, which is there.
Ready for you. Prego.
Enjoy. Now we go to prepare the tomato with spaghetti, right?
Selain tomat segar, tomat kaleng juga digunakan di masakan Italia.
Bukan tanpa alasan, pengalengan tomat dimaksudkan mengantisipasi musim dingin, di mana tomat tidak berbuah.
ronny sekarang anda coba sendiri tomat anda hanya perlu menggugah jangan bergerak atau anda akan menggugah di mana mana
hanya menggugah semua ya menggugah tomat
Oke. Just squish all the, yeah, squish the tomato. Vai, vai. Squish, squish. Like this? Yeah, just make it pop.
What is it for, the squeezing thing? You can.
anda tidak bisa memasak tomat secara sepenuhnya anda harus membuat sos
But we don't use blender, we just use like this because I like to feel the

Usai meremas pulp atau daging tomat, Michele kemudian menyiapkan bahan membuat spaghetti pomodoro.
Sebagai pasta yang cepat dibuat dan bertekstur ringan, memasak spaghetti pomodoro memakan waktu tak lebih dari 15 menit.
Kelekatan Michele dengan tomat lantaran ia berasal dari Italia bagian selatan.
Dengan iklim hangat yang membuat tomat tumbuh subur.
We may prepare before. Mamma, mama, guarda qua, va.
Sementara Italia bagian utara, makanan umumnya menggunakan mentega dan keju.
Italia memiliki budaya produksi keju dan menjadi salah satu produsen keju terbesar dengan produksi 1,3 juta ton per tahun.
Salah satunya Grana Padano.
Keju ikonik ini merupakan pasteurisasi susu sapi bertekstur keras.
Bentuknya besar, menyerupai gentong, menjadikannya dengan mudah diolah langsung tanpa harus memotongnya.
Lihat saja, aksi Michele mengeruk keju dan mengolah pasta di atas keju Grana Padano begitu memukau.
Michele juga tak lupa mengajarkan saya cara menyantap spaghetti ala orang Italia.
Yakni dengan memutar-mutar pasta hingga ukurannya.
Cukup untuk satu kali gigitan.
Alat yang digunakan adalah garpu, bukan sendok atau pisau.
Orang Italia meyakini mematahkan pasta merupakan sebuah pantangan.
Pasta. Oh, okay. It's not polite.
Tak hanya syarat akan nilai historis,
Masakan Italia telah menjelma.
Menjadi tradisi otentik yang tersohor seantero dunia.
Hanya dengan bahan sederhana, dibalut cerita di balik kehadirannya.
Masakan Italia menawarkan cita rasa istimewa.
Roni Satria, Septiadi Pradana, Jakarta.